Jadi saya emang lebih suka air mineral soalnya dia emang lebih terjamin.
Sebagian masyarakat menganggap air minum dalam kemasan adalah yang paling sehat, higienis, dan praktis.
Ya, air mineral memang diambil dari sumber mata air dalam dengan kualitas baik.
Namun, ada faktor lain yang bisa menyebabkan air minum dalam kemasan malah berbahaya bagi kesehatan Anda. Bebas biaya.
Meskipun kualitas airnya tadi bisa dibilang lebih baik ya, cenderung lebih baik dari air PDAM atau air sumur.
Tapi ada resiko kontaminasi dari kemasannya, yaitu plastik. Nah,
Faktor kemasan, cara transportasi, sampai penyimpanan bisa mengubah kandungan air tersebut.
Daru mencontohkan, kesalahan dalam penyimpanan, misalnya paparan matahari, bisa mengurai zat kimia plastik kemasan dalam bentuk mikroplastik dan bisphenol.
Yang memiliki dampak buruk bagi kesehatan, salah satunya kanker.
Sutrisminah, warga di kawasan padat penduduk di Surabaya mengaku harus membeli air mineral dan isi ulang untuk konsumsi minum.
Air mineral ia beli untuk diminum langsung, sedangkan air isi ulang ia gunakan untuk memasak.
Karena apa ya, sanksi.
Kamar mandi itu aja sudah 3 hari, terus kan mesti ada.
dan air yang diberikan oleh masyarakat ini juga harus diberikan dengan baik
Dibersihin ya. Tak memiliki banyak pilihan, masyarakat pun harus merogoh kocek lebih dalam.
Untuk memenuhi kebutuhan air minum.
Satu galon air mineral dibeli seharga Rp19.000.
Sedangkan air isi ulang Rp9.000 per galon.
Itu pun masih harus ia masak.
Namun, tak semua warga memiliki kemampuan finansial.
Mengakses air dengan kualitas baik.
Sedangkan untuk memasak, untuk dibawanya nasi.
Kita kan menanya pakai dandang biasa, air isi ulang.
Dokter penyakit dalam Syifa Mustikan menjelaskan,
Air masakan baik dari sumur maupun PDAM atau keran juga baik.
Karena kuman dan bakteri akan mati pada titik didih.
Namun yang perlu diperhatikan adalah.
Kerak pada wadah untuk memasak air mengandung logam berat.
Kontaminasi pada air minum bisa menyebabkan berbagai gangguan kesehatan.
Dari level ringan sampai berat.
Kumannya ya seperti E. coli.
E. coli itu kan.
Kuman yang juga ada di usus kita gitu.
Paling kalau jumlahnya berlebihan ya kita mules-mules aja atau diare biasa.
Tetapi mungkin dengan kita minum obat anti diare atau istirahat.
Jaga makan, banyak minum, bisa menyembuh.
Tapi kalau kena kumannya seperti yang tadi aku bilang.
Yang paling mengancam jiwa itu Vibrio cholera namanya.
Kena di anak, terutama di anak kecil atau orang tua atau orang dengan imunitasnya yang kurang bagus.
Maka diarenya bisa banyak banget, nggak terkontrol.
Beras yang menyebabkan dehidrasi berat, bahkan bisa sampai menyebabkan kematian.
Sebagian besar tubuh manusia terdiri dari air.
Kurang minum air putih, kata Syifa, bisa mengakibatkan seseorang mengalami dehidrasi.
Atau kekurangan cairan dalam tubuh.
Pada kondisi tertentu, dehidrasi menyebabkan tubuh lemas, sakit kepala,
Sulit berkonsentrasi hingga penurunan kesadaran.
Agar aman mengkonsumsi air putih,
Dr. Syifa menyarankan.
Pertama, simpan air putih Anda pada suhu ruangan.
Kedua, gunakan kemasan berbagai stainless, kaca, atau keramik.
Hindari air kemasan plastik.
Kemudian, saring air ketika Anda memilih memasaknya.
Terakhir, gunakan air jernih dan tak berbau untuk dimasak.
Jangan lupa minum 2 liter air setiap hari untuk kesehatan Anda.
Miftah Faridl, Ganjar Wicaksono, Surabaya, Jawa.